Bagi yang sudah mahir melewati rintangan-rintangan yang ada dalam cabang olahraga Obstacle Course Race atau OCR ini memang terlihat mudah.
Tapi tunggu dulu, untuk bisa sampai di level mahir tentu butuh latihan.
Nah, bagi pemula, teknik dan cara melewati rintangan dengan aman akan menjadi menu latihan yang utama.
Dimulai dari mencoba melompati rintangan setinggi 60 cm hingga meningkat ke papan setinggi sekitar 1,5 meter.
Berat badan Ira 45 kilo. Rintangan lain yang sedikit lebih sulit untuk level pemula adalah vertical cargo. Ini shoulder Ira
Jadi untuk naik kita harus pegang idealnya itu yang vertikal dan badan kita selalu dekat dengan Kargonya. Dengan netnya.
Kalau kita mau naikkan kaki yang kiri, kebalikannya. Oh, kebalikannya ya.
Karena kalau kita jatuh ke sebelah sini, Masih ada safety di sini. Masih ada safety. Kita akan pegang.
Nah, seperti ini.
See? Jadi kita turun.
Dengan aman dan nyaman.
Tangannya vertikal, Mas. Vertikal.
Badan close to the net. Yap.
Tentukan dulu mau turun naiknya pakai kaki apa yang di hook.
Amazing. Nah, turun seperti biasa.
Kalau udah expert langsung lompat juga boleh.
Nggak segampang yang kelihatannya.
Percaya deh, percaya.
nggak segampang yang kelihatannya
Gitu kan. Tapi emang satu sih kuncinya itu, kita harus fokus dan memang confidence.
Sementara bagi orang-orang yang sudah sering dan terbiasa berlatih OCR,
Selain untuk menjaga kebugaran dan kekuatan tubuh.
Olahraga ini ternyata juga memiliki pengaruh positif lain.
Tiap kali kita udah bisa selesai gitu ya, sampai finish gitu.
Walaupun tangannya bocel-bocel nih kayak gini atau gimana.
Tapi udah selesai, kena loncengnya tuh lu pukul gitu langsung kayak.
Ah, beres satu, what's next?
Gitu. Itu yang bikin nagih banget.
Kepuasan itu.
Heeh, kepuasan itu.
Dengan olahraga ini jadi lebih, ketika kamu bisa achieve sesuatu.
Keluar dari comfort zone dan ternyata bisa, itu rasanya pasti menyenangkan gitu.
Rewarding buat diri sendiri itu sih.
Satu hal lagi, semua orang bisa berlatih OCR.
Termasuk untuk orang-orang yang sudah berusia di atas 50 tahun sekalipun.
Bahkan anak-anak mulai dari usia 4 tahun.
Juga sudah bisa mulai diperkenalkan dengan olahraga OCR.
Apa yang paling seru apa tadi?
Susah nggak sih kayak ikut gelantungan-gelantungan gitu, berat nggak tuh?
Latihan sama coach tuh ngapain aja?
Tarzan Swing capek.
Tapi seneng lah ya.
Tapi tentunya untuk anak-anak.
Program latihan harus dikemas dalam bentuk permainan.
Baru kemudian mereka dikenalkan kerintangan rintangan yang ada.
Hingga tertarik untuk mencoba.
Kalau buat anak-anak itu kita lebih kayak games ya sebetulnya.
Dan semua anak-anak itu beda-beda.
Karena ada anak rumahan yang nggak suka panas.
Sementara kita latihan di luar.
Ada anak yang adventurous gitu kan.
Yang dibilang suruh istirahat dia masih mau terus.
Jadi approach-nya agak beda-beda kalau anak-anak.
Yang jelas, olahraga menantang ini memiliki resiko cedera yang cukup tinggi.
Jadi, pastikan Anda berlatih di bawah bimbingan profesional.
Dan sesuaikan program latihan dengan kemampuan dan kondisi fisik masing-masing.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Tangerang Selatan.